Turnamen Piala Menpora Esports 2020 yang kick off-nya dimulai sejak 17 Agustus lalu ini.
Diikuti sekitar 15.000 pemain dan 3.000 tim lebih yang mewakili sekolah dan kampus dari seluruh Indonesia.
Mempertandingkan game Mobile Legends Bang Bang, 8 tim terbaik akhirnya lolos ke babak grand final.
Lewat pertarungan sengit melawan tim Universitas Udayana di partai puncak,
Tim Binus University akhirnya keluar sebagai yang terbaik dan berhak atas hadiah sebesar 50 juta rupiah.
Meski terbuka lebar peluang untuk menjadi atlet e-sports profesional.
Tapi bagi para personil tim Binus, kuliah masih menjadi prioritas utama.
Dari saya sendiri, dan saya yakin teman-teman yang lain juga sependapat yang setim.
Kuliah itu sebagai tanggung jawab utama kami yang pasti.
Jadi kami pasti ingin menuntaskan tanggung jawab utama kami dulu.
Tapi ya dalam sambil mengisi waktu luang kami.
Sambil terus mengembangkan talenta kami di eSport Mobile Legends. Universitas Udah.
Kekuatan tim-tim di Piala Menpora Esports 2020 yang kali ini digelar full secara online ini.
Memang semakin merata.
Tim-tim yang berasal dari daerah.
Ataupun kota kecil.
Sudah semakin mampu menunjukkan kekuatan dan kualitasnya.
Kalau overall yang bikin saya catatan positif adalah semangat dari para pemain.
Sih menurut saya sih kemarin yang mereka berjuang mati-matian luar biasa gitu ya.
Gelar yang diraih tim Binus semakin lengkap setelah salah satu pemainnya.
James Alexander terpilih sebagai pemain terbaik.
Sementara Eric Zen Redondo, pemain dari tim runner-up Universitas Udayana,
Menyabat gelar sebagai pemain dengan jumlah kill terbanyak.
Erlangga Wisnu Aji, Randy Putrama, Jakarta.